Diduga terkena serangan jantung, seorang pendeta di Nganjuk tewas di dalam mobil saat pulang dari ceramah di gereja.
Teman korban yang ikut serta dalam perjalanan menangis histeris melihat temannya sudah tak bernyawa lagi.
Tangis histeris Aisyah, warga Mojoroto Kediri ini pun tak terbendung melihat temannya Sutino.
Warga Kendal, Kecamatan Bagor tiba-tiba sudah tak bernyawa di dalam mobil.
Sambil berteriak meminta tolong kepada warga sekitar, Aisyah terus menangis tanpa bisa berbuat apa-apa.
Peristiwa ini berawal saat Sutino yang merupakan seorang pendeta.
Berniat memberikan pencerahan lagi di Gereja Santo Petrus, Kecamatan Tanjung Anom, Nganjuk.
Setelah sebelumnya memberikan ceramah di gereja Kota Nganjuk.
Namun saat melintas depan pasar ikan Warujayeng.
Ia memberhentikan mobilnya karena mengeluh lelah dan rasa sakit di dada kirinya.
Namun baru beberapa saat berhenti.
Tiba-tiba korban kejang dan langsung meninggal dunia di tempat.
Kejadian ini pun sontak membuat warga sekitar heboh dan melaporkannya ke polisi.
Dari hasil pemeriksaan sementara.
Diduga korban tewas akibat terkena serangan jantung.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara untuk dilakukan visum.
Agung Wibowo, Nganjuk.